Erick Thohir telah resmi terpilih sebagai Ketua Umum PSSI yang baru melalui Kongres Luar Biasa pada hari Kamis kemarin.
Banyak harapan terhadap kepengurusan PSSI yang baru saja kemarin ketok palu.
Dasarnya pun sama, membawa perubahan dan juga perkembangan sepak bola Indonesia menjadi lebih maju.
Namun masih banyak yang menyaksikan pasalnya wajah-wajah lama masih bertahan di kepengurusan hingga 4 tahun mendatang.
Kami akan bahas malam hari ini bersama anggota Exco atau Komite Eksekutif PSSI 2000.
Baik, dan juga ada Bang Joy Anton Sanjoyo, pengamat sepak bola. Bang Joy, selamat malam.
Oke, apakah Bang Joy masih bisa mendengar suara saya?
Bung Joy, selamat malam.
Oke, nampaknya kami masih mengalami kendala komunikasi dengan Bung Joy.
Nanti kita masih akan mencoba. Bang Arya, saya akan ke Bang Arya terlebih dahulu.
Bang Arya, selamat. Anda sudah terpilih menjadi anggota Komite Eksekutif PSSI Exco.
Terima kasih, Mbak. Terima kasih.
Oke, ini yang menjadi pertanyaan banyak orang.
Apa yang membuat Anda pada saat itu tergerak ikut dalam bursa pemilihan Komite Eksekutif PSSI?
Kan saya ini udah lama juga ya di sepak bola ya.
Ya, jadi bukan, mudah-mudahan nggak.
Barulah gitu ya. Kan.
Kita punya klub bola dari Liga 3.
Kita ngelola klub.
Bisa merasakan bagaimana mengelola klub.
Manajemen klub, persoalan-persoalan yang kita alami.
Membangun supporter dan sebagainya.
Sampai bisa jadi juara Liga 3 Provinsi Sumatera Utara.
Kemudian tahun kemarin 2021 kita jadi 2022 kita jadi juara di Liga 3 Nasional ya.
Dan kemudian sekarang juga ikut di Liga 2.
Mudah-mudahan cukup bagus prestasinya sampai di saat ini di posisi nomor 2 di wilayah barat.
Nah, ini kan pengalaman-pengalaman ini kan kita tahu nih bagaimana sepak bola kita.
Dan bagaimana kita ingin membangun klub klub kita.
Supporter dan sebagainya, pembinaan dan sebagainya.
Karena pembinaan sepak bola kan susah juga ya.
Baru kemudian juga kompetisi.
Kan kami juga mengalami kompetisi yang tidak begitu baik, Mbak.
Dihentikan di tengah jalan.
Ya. Kan Liga 2 itu kami berarti tengah jalan.
Itu kan bagi kita kan berat juga.
Jadi sekarang itu memang kepastian liga itu jadi sesuatu yang bagi kami cukup mahal.
Gitu ya, dapat kepastian bisa di Liga.

Ini kan dihentikan juga. Nah,
Kan bagi kami, bagi saya itu jadi satu pertimbangan.
Dan juga bagaimana saya mengikuti sebuah proses membangun klub bola gitu ya.
Dan mengikuti semua kompetisi yang ada.
Berangkat dari bawah.
Melakukan pembinaan dan sebagainya.
dan mengikuti semua kompetisi yang ada
Ya jadinya kita pengen dong.
Membangun.
Klub bola, membangun sepak bola Indonesia gitu dengan baik.
Dan kebetulan bersamaan juga, ini kan Pak Erick juga maju jadi ketua umum.
Itu membuat saya juga melihat bahwa ini kan ada sebuah harapan baru Pak Erick untuk sepak bola Indonesia.
Makanya saya juga akhirnya maju juga untuk exco.

Artinya dengan berbagai pertimbangan dan juga berbekal pengalaman tadi yang Anda sebutkan.
Itu yang membuat Anda salah satunya memutuskan untuk mencalonkan diri sebagai anggota komite eksekutif.
Dan juga akhirnya pun kemarin masuk dalam jajaran anggota Exco PSSI ya.
Tadi Anda sempat menyinggung di kalimat terakhir Anda, Bang Arya.
Bahwa salah satunya adalah karena Pak Ete juga ikut mencalonkan diri sebagai ketua umum.
Ini juga menjadi pertanyaan banyak orang di luar sana.
Apakah seorang Arya Sinulingga ini seperti kesannya mengekor dengan Pak Erick Thohir?
Karena kan posisi Anda sebenarnya di BUMN adalah stafsus BUMN.
Kemudian juga Pak Ete adalah menteri.
Jadi kesannya apakah harus selalu ikut kepada Pak Ete pergi?
Kalau tadi saya tuh nggak pernah punya pengalaman di sepak bola.
Nggak pernah mengelola sepak bola.
Nggak pernah tahu bagaimana sepak bola Indonesia.
Nggak tahu rasanya kompetisi.
Nggak tahu rasanya beratnya kompetisi.
Karena gini, orang nggak tahu aja selama saya berkecimpung di bola gitu loh.
Tapi kan kita punya harapan baru nih.
Kenapa kita dukung beliau?
Karena saya ingin perbaiki, pimpinannya juga.
Calon pimpinannya juga bagus, ya saya maju juga, Pak.
Saya juga berpikir juga untuk maju kan.
Jadi jangan dikaitkan gitu loh.
Kalau nggak punya klub bola boleh lah.
Ini punya klub bola dan capek loh.
Ya, karena asumsi orang.
Asumsi orang, Bang Arya, di luar sana kan karena Anda sebagai pejabat.
Karena mereka nggak tahu. Karena mereka nggak tahu.
Dan saya tidak membeli klub bola.
Saya membina dari awal.
Dan terbukti klub saya itu sekarang ini adalah klub dengan average termuda.
Karena kami melakukan pembinaan.
Untuk Liga 2.
Bung Joy, sudah bisa mendengar suara saya, Bung Joy?
Yang kita ucapkan selamat kemarin baru saja terpilih sebagai anggota Exco atau Komite Eksekutif PSSI 2022.
Kemarin Bang Arya sekilas saya sampaikan juga kemarin kita sempat berbincang, berdiskusi dengan Bung Joy.
Terkait dengan kepengurusan PSSI yang baru pasca KLB kemarin.
Saya akan minta tanggapan dari Bung Joy.
Statementnya kurang lebih seperti ini.
Kalau exconya itu-itu aja.
Dan dipilih oleh para voters yang notabene tidak punya pandangan jelas terhadap perkembangan sepak bola nasional akan jadi apa nantinya.
Kan yang kerja itu exco ya.
Katanya bukan ET.
Nah, kalau mereka didominasi oleh orang lama yang terkait dengan tragedi Kanjuruhan.
Dan bagaimana kekacauan sepak bola selama ini.
Apa bisa seorang Erick Thohir mengendalikan semua?
Nah, Anda juga menyebut kemarin, Bung Joy,
Bahwa Anda berharap ada orang di exco.
Ada orang baru.
Kalau nggak ada ya hopeless.
Nah, sekarang ini ada wajah baru.
Ya, saya lihat ada 6 wajah baru ya, paling tidak.
Dari 12 exco yang terpilih.
Ada 6 yang lama, 6.
Yang baru.
Dan selalu kalau ada orang baru selalu ada harapan yang besar.
Demikian juga saya ngikutin PSSI ini udah 30 tahun.
Ya, sejak zaman Nurdin Halid.
Berganti Adi Rahmayadi.
Selalu kalau ada orang-orang baru, harapan kita selalu oke.
Harapannya mencuat tinggi.
Tapi ya selama 30 tahun itu saya juga mengalami banyak sekali kekecewaan.
Terakhir ya Iwan Bule.
Saya pikir jenderal bintang 3 gitu ya.
Bisa membawa ke arah perubahan yang signifikan.
Ternyata enggak juga gitu kan ya.
Nah, ini mudah-mudahan 6 exco yang baru ini.
Bisa membawa perubahan.
Karena yang bekerja kan nanti para esko ini, 12 ini.
Kalau ketua umum, wakil ketua umum itu sebetulnya simbol.
Tapi dia harus mengarahkan jalannya PSSI.
Dan sekali lagi saya tidak terlalu yakin.
Apakah Pak Erick Thohir itu bisa komitmen sampai ke 2000.
Karena kembali sebetulnya pertanyaan saya adalah.
Pak Erick Thohir ini kan orang yang sangat prominent.
Dalam struktur negara ini dia menteri BUMN.
Dia pengusaha yang sangat berhasil.
Dia pernah punya klub kelas dunia gitu ya.
Mau turun menjadi ketua umum PSSI.
Turun derajat menjadi ketua umum PSSI.
Buat saya tanda tanya.
Buat saya skeptis gitu ya.
Karena semua orang tahu dia digadang gadang juga jadi cawapres.
Untuk.

Dan banner-bannernya udah ada di semua ATM.
Kayaknya udah ada deh.
Semua ATM BUMN gitu loh ya.
Jadi saya hanya skeptis saja.
Apa benar Pak Erick Thohir mau ngurus sepak bola?
Apa benar Jokowi juga punya concern yang besar terhadap sepak bola?
Untuk membangun sepak bola.
Buat saya ini pencitraan aja semua gitu.
Karena saya adalah saya anggota TGIPF.
Dan saya sangat kecewa pada Jokowi.
Karena ketika kita memberikan laporan.
Dia bilangnya jangan masuk ke ranah sepak bola.
Kita mau masuk ke ranah tenis meja apa?
Jadi menurut saya ini benar-benar hanya untuk pencitraan.
Karena memang kita punya U20 Piala Dunia.
Yang kata Pak Erick adalah itu.
Adalah martabat bangsa.
Buat saya enggak lah.
Buat saya itu ya U20 itu nggak ada yang mau bikin.
Cuma Indonesia aja yang mau dibohong-bohongin oleh FIFA gitu.
Jadi buat saya ini pencitraan semua.
Dan saya tidak berharap apa pun sebetulnya sekarang.
Sebelum kita nanti membahasnya.
Akan minta tanggapan dari Bang Arya terkait dengan pencitraan itu.
Tapi sebelumnya gini.
Kalau Bung Joy merasa skeptis dengan kalau kemarin pembahasan kita.
Mengapa ada dua menteri yang terkesan degradasi?
Kalau bahasanya Bung Joy kemarin.
Mau yang satu jadi wakil ketua umum.
Yang satu pun jadi ketua umum.
Staf susnya pun juga masuk dalam kepengurusan.
Kalau Bang Arya adalah anggota exco atau komite eksekutif.
Apakah Anda melihat ini juga sama dengan pandangan Anda?
Terhadap Menteri ET dan juga Menteri Zainuddin Amali.
Yang masuk dalam kepengurusan PSSI?
Saya nggak mendengar Pak Arya tadi bicara.
Tapi saya hanya mempertanyakan.
Bagaimana logika birokrasi pemerintahan?
Ada dua menterinya Jokowi.
Bahkan kemarin sampai 3 ya.
Karena ada wakil menteri dalam negeri juga masuk dalam calon anggota esko.
Bagaimana seorang Jokowi bisa melogikakan pemerintahannya, birokrasinya.
Kalau ada orang-orang yang harusnya.
Apalagi kalau kita bicara Menpora.
Menpora kan menurut undang-undang olahraga.
Dia ada di atas dari semua federasi yang ada di Indonesia.
Bagaimana dia ada di dalam situ.
Logika birokrasinya seperti apa?
Saya kalau ketemu Pak Jokowi saya pengen tanya nih.
Pak, logikanya gimana ini ada orang-orang Bapak.
Yang harusnya menjadi atasan dari federasi-federasi ini dalam tanda kutip.
Justru mereka ada di sana gitu loh.
Saya ini lelucon. Ini.
Oke, termasuk kalau stafsus BUMN masuk di PSSI sebagai exco.
Itu juga masuk dalam pandangan Anda?
Lelucon, logika birokrasi yang dipertanyakan.
Kalau Esko agak berbeda.
Karena Expo kan sebetulnya.
Sebetulnya undang-undang BUMN sendiri tidak mencekal itu gitu loh.
Tapi kalau seorang menteri.
Buat saya dia adalah.
Dia lambang negara.
Dan harus berada di sebuah institusi yang harusnya ada di bawah dia.
Itu logika birokrasinya berantakan.
Pertama terkait dengan logika birokrasi.
Dan sebenarnya gini.
Ketika Anda masuk dalam jajaran.
Bursa pemilihan anggota Exco PSSI kemarin?
Saya simpel-simpel aja.
Gimana membangun klub bola dari bawah.
Membangun kok bola.
Mungkin Mbak nggak tahu ya.
Tadi ngomongnya staf khusus sendiri.
Bayangin kalau Mbak sebagai seorang presenter.
Tiba-tiba diminta jadi juru bicara di mana gitu.
Padahal Anda adalah seorang wartawan pengalaman.
Baru Anda dipertanyakan hanya gara-gara posisi Anda di mana.
Saya juga punya.
Karena harusnya nggak boleh lagi dana itu.
Kalau kecuali kan saya itu nggak punya klub bola, Mbak.
Ngurus-ngurus bola nggak ngerti, Pak.
Jadi jangan juga dikaitkan dengan itu.
Karena saya staf khusus nggak boleh gitu. Enak.
Wah, itu Anda larangnya nggak benar-benar juga lah.
Saya tidak bilang Anda sebagai staf khusus.
Tidak boleh masuk dalam anggota.
Anda sebut-sebut terus.
Apa yang saya pertanyakan adalah agenda apa yang Anda bawa ketika Anda masuk dalam jajaran pemilihan anggota Exco.
Mbak, kalau bertanya tapi jangan bawa-bawa dulu status tadi.
Karena background Anda adalah sebagai staf khusus.
Saya juga bekas wartawan, Mbak.
Tadi saya juga bukan wartawan.
Tadi ada bawa-bawa kamu.
Jadi kita itu bagus-bagus.
Silahkan jawab, Ham.
Kalau Anda pertanyakan kredibilitas saya di bola, boleh.
Tapi Anda harus cek dulu latar belakangnya bagaimana ya.
Begitu Pak ya.
Kami ini kan korban.
Dan sekarang ada kejelasannya.
Kami ini ngidupin loh, Mbak.
Pemain-pemain sepak bola.
Mbak nggak mungkin nggak ngerasain tuh.
Bagaimana kami harus hidupi mereka.
Dan terpaksa kemarin kami hentikan.
Karena nggak ada kepastian kompetisi.
Bagi kami juga mereka tuh berat banget loh.
Kami harus menghentikan gaji mereka loh, Mbak.
Hanya gara-gara kompetisi nggak jalan.
Nah, itu yang saya mau saya bawa.
Jelas saya ingin kompetisi yang sehat, yang bagus.
Yang bisa memberikan kepastian jadwal.
Yang bisa kepastian kompetisi.
Jangan dihentikan ketika saat pilkada dihentikan.
Ini kan aspirasi-aspirasi kami nih, Mbak.
Kami ini membina sepak bola dari bawah loh.
Jadi kalau itu berat banget.
Ini yang kami rasakan.
Dan itulah yang mau saya bawa.
Memperjuangkan kompetisi-kompetisi yang sehat di Indonesia.
Tadi sebelumnya Bang Arya sempat menyampaikan bahwa.
Apa yang mendasari sebagai exco atau mencalonkan diri sebagai exco adalah ingin membawa perubahan.
Dan memajukan sepak bola Indonesia.
Salah satunya adalah dengan ditandai dengan bergulirnya kembali liga-liga yang sempat tertunda kemarin-kemarin ini.
Nah, artinya sebenarnya visi misi dari anggota exco.
Orang orang yang masuk dalam kepengurusan terbaru PSSI, Bung Joy, ini sangat baik.
Namun kita lihat kalau kemarin Bung Joy mungkin sempat menyatakan bahwa kuncinya adalah di anggota exco-nya.
Itu yang Anda garis bawahi kemarin.
Dan di kepengurusan exco atau anggota komite eksekutif yang sekarang ini.
Masih ada wajah lama, tapi juga ada orang baru.
Artinya ada harapan di sana.
Nah, apakah Anda melihat optimistis bahwa ini bisa mencapai tujuan yang baik?
Jika masih ada wajah wajah lama ini.
Ya, wajah-wajah lama ini kalau buat saya mengganggu secara moral lah.
Karena satu, mereka sebetulnya bertanggung jawab pada tragedi Kanjuruhan.
Yang sampai sekarang sebetulnya belum ada titik terangnya yang benar-benar sesuai dengan rekomendasi.
TGIPF.
Tapi yang kedua adalah sebetulnya apakah orang orang yang baru seperti Pak Arya ini.
Mampu membawa perubahan yang sangat mendasar.
Terutama dalam cara berpikir orang-orang di Exco ini benar-benar ingin memajukan sepak bola.
Kalau itu sih banyak orang bisa menjalankan.
Karena itu industrinya besar.
Coverage-nya besar sekali.
Yang dibutuhkan adalah bagaimana membuat kompetisi Liga 1, Liga 2 itu jauh lebih bermutu daripada yang ada sekarang.
Apakah Pak Erick Thohir, Zainuddin Amali, atau siapa pun yang kemarin mencalonkan jadi ketua umum.
Ngomong soal pembinaan usia muda.
Ngomong soal bagaimana membangun sepak bola dari grassroots.
Dan hasilnya tidak hanya 1-2 tahun ke depan, tapi 10 tahun ke depan.
Ada yang bicara begitu secara detail.
Yang ada adalah memberantas mafia.
Dari dulu Edi Rahmayadi memberantas mafia.
Yang namanya Iwan Bule memberantas mafia.
Itu menurut saya hanya jualan.
Kalau mau itu meletakkan fondasi persepak bolaan nasional mulai dari grassroots.
Saya bikin kompetisi usia muda nggak pernah ada yang peduli gitu kan.
Jadi usia muda ini nggak pernah ada yang mau ngelirik karena nggak ada duitnya.
Dan orang-orang esko yang lama itu sudah proven.
Itu tidak pernah peduli dengan pembinaan usia muda.
Nah, saya harapkan orang-orang yang baru ini.
Ini kalau kita mau membangun sepak bola ini mulai dari usia muda, Pak.
Kalau kita nggak punya pemain mulai dari usia 10, 14, 16 tahun.
Bagaimana kita punya timnas senior?
Timnas itu senior ya.
Itu yang cukup kuat di Asia.
Di Asia Tenggara aja kita nggak pernah juara gitu.
Tahun 91 terakhir kita juara SEA Games.
PSS nggak pernah juara.
Terus kita mau ngomong memberantas mafia.
Kalau mau menaikkan kompetisi ya mulai dari pembinaan usia muda.
Baru kita mendapatkan pemain yang bermutu yang tampil di Liga 1.
Kalau itu tidak pernah dibahas secara khusus.
Dan tidak pernah diupayakan untuk menjadi program khusus dari PSSI.
Dan semua asprov yang ada di Indonesia sampai kapan pun level Indonesia ya 160.
Puluhan gitu. Dan ini yang tidak.
Saya tidak pernah dengar secara detail dari semua calon yang kemarin dan sekarang menjadi orang-orang yang paling berpengaruh di PSSI.
Saya tidak pernah mendengarnya.
Mudah-mudahan dalam 1-2 hari ini saya akan mendengar program-program itu.
Dan saya akan tagih terus bagaimana itu pelaksanaan.
Saya akan minta tanggapan Bang Arya terkait dari tadi pernyataan dari Bung Joy.
Bagaimana anggota exco, terutama harapan-harapan yang ditaruh pada anggota exco yang baru ini.
Bisa tidak hanya sekedar komit, tapi juga menjalankan salah satunya tadi mungkin yang ditekankan adalah pembinaan usia muda.
Bukan hanya soal bergulirnya Liga 1.
1, 2, 3, tapi bagaimana menjaga mutu dan juga kualitas.
Sehingga yang paling penting adalah membuat pemikiran atau menjauhkan stigma selama ini mungkin yang terbentuk terhadap anggota Exco PSSI.
Yang mungkin tidak atau belum bisa membawa perkembangan yang lebih baik terhadap sepak bola Indonesia, Bang Arya?
Ya, saya sih senang betul ya bahwa ada pesimisme itu juga bagian adalah sesuatu yang penting juga.
Karena nanti kan dalam kerja-kerja akan kita buktikan bagaimana hasil kerjanya akan terbukti nantinya semua.
Dan seperti yang saya katakan tadi, saya juga adalah orang yang ini ya, kalau pembinaan.
Mbak, kami ini klub dari Liga 3 gitu ya.
Sekarang Liga 2, kalau tanpa pembinaan sih berat lah gitu ya.
Dan tahu paham banget yang namanya pemilihan itu begitu pentingnya gitu.
Kita itu bisa dicek, kita itu punya klub bola yang average umurnya adalah average-nya paling muda di Indonesia.
Jadi tahu benar yang namanya pembinaan itu harus bagaimana.
Tapi kan nggak bolehlah kita sombong apa pun namanya, tapi kita akan lakukan lah ya.
Saya kan tahu. Gini Mbak, saya aja ya terang.
Akibat nggak ada pembinaan usia muda yang ini, saya terpaksa cari pemain dari Jawa loh.
Yang selama ini saya harusnya kan tahu Sumatera Utara itu gudangnya sepak bola dari dulu.
Tapi karena nggak ada pembinaan ya begitu akibatnya.
Makanya saya sepakat itu bahwa pembinaan itu penting banget.
Dan itu akan membuat klub-klub Liga 3 juga akan bagus.
Klub-klub Liga 2 akan bagus-bagus gitu ya.
Karena itu yang dikembangkan dari lokal-lokal.
Ini yang kita kerjakan.
ini lagi kita kerjakan
Lagi kita kerjakan juga.
Makanya kita paham lah ya.
Dan tahu betul. Kan.
Kami tiap hari ini merasakan bagaimana semua denyut bola ini dan kami yang jalankan juga.
Maksudnya saya kan ikut jalankan juga gitu.
Dengan punya klub itu ya.
Nah, tapi ini bagus, kita senang gitu ya.
Tapi soal tadi pesimisme terhadap Pak Erick nggak apa-apa.
Saya rasa itu semua masukan bagi Pak Erick juga ya.
Bahwa tadi katanya menteri dan sebagainya.
Saya rasa kita juga ingat.
PSSI bukan sekali ini aja menteri.
Jadi ketua PSSI.
Pak Azwar Anas, Pak Agung Gumelar, itu juga ketua PSSI.
Kalau pejabat Pak Edy Rahmayadi juga dulu Pangkostrad gitu ya.
Pesimisme-pesimisme ini membuat kita semua optimis.
Membuat kita akan jadi masukan besar bagi kami.
Dan ini akan mudah-mudahan.
Harapan-harapan yang ada itu membuat kita bisa bekerja dengan baik.
Dan ini kita akan lakukan.
Kita nggak mau janji-janji dulu, Mbak.
Yang pasti kita kerja dulu.
Yang pasti ini Pak Erick dalam waktu dekat.
2 minggu ini kita, 2 minggu 3 minggu ini kami akan dikumpulkan semua para pemilik liga klub.
Kita dikumpulkan semua.
Asprop-asprop dikumpulkan semua.
Kami akan bicarakan mengenai sebuah roadmap.
Sepak bola untuk setahun ini dulu.
Itu akan dirumuskan nanti.
Itu akan jadi bahan kita lah.
Sebagai acuan juga bagi semua untuk menilai.
Dan mengevaluasi ya.
Jadi ini jelas arahnya mau ke mana lah.
Oke, jadi pesimisme itu sah-sah saja.
Itu justru menjadi dorongan kalau Bang Arya bilang.
Bagi kepengurusan PSSI yang baru.
Untuk bisa membuktikan apakah ini bisa berjalan sesuai dengan harapan Anda semua.
Atau justru sebaliknya.
Dan tentunya akan ada evaluasi.
Kita akan lihat seperti apa.
Bung Joy, kita tagih bersama nanti.
Apakah seperti bayangan Anda?
Apakah ini hanya 1-2 tahun bertahan?
Apakah bisa seterusnya?
Lagi-lagi demi masa depan sepak bola Indonesia yang jauh lebih baik lagi.
Bung Joy dan juga Bang Arya.
Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam.
Bapak-bapak, sehat selalu.